Ya Allah, Mi, jangan seuzon sama orang.
Ya siapa tahu bener kan, calon istri Bang Rahmadi itu emang lebih baik dan sesuai sama keluarganya.
Yaudah ah, kalau gitu Rum mau ke pengajian dulu ya.
Tunggu dulu, Mi. Umi lupa tuh ada pengajian.
Ntar kita bareng ya, Umi ambil itu dulu.
Terus gimana nih urusan kita, Mi?
Urusan kita ntar kita terusin lagi pulang pengajian.
Dia tuh udah menang dari si Ramadi.
Ngantuk karena si Robi merasa menang dari si Rahmadi.
Emang sih si Ramadi tuh lebih kaya, lebih terpelajar, udah gitu cakep.
Tapi kalau dia diancam sama temennya si Robi, pasti takut.
Karena temennya si Robi itu anak preman-preman dari Tanjung Priuk.
Itu semuanya kan temennya si Robi.
Itu sama juga artinya pertaruhan nyawa.
Terus kita mesti gimana nih?
kita berdua pak haji
Ngapain lu kemari?
Kita berdua.
Pak Haji, Bu Haji lagi butuh job.
Kita lagi kagak punya fulus nih.
Yang ada berita hangat dari gue.
Berani lu ngejawab.
Berita apaan, Bu Haji?
Itu banget banget keliwatan, kurang ajar dan lain-lainnya.
Masa dia beraninya ngancem ngancem calon mantu gue?
Supaya dia tuh ngejauhin si Rumana.
Berita hotnya ternyata cuma picisan doang.
Kayak berita ABG Bu Haji.
Emangnya kita berdua ABG?
Mal, mendingan kita cabut yuk.
Kok lu kagak bersemangat gitu sih?
Biasanya begitu antusias loh.
Bu Haji, untuk kali ini kita kagak ikut-ikutan deh.
Mendingan kita cabut aja deh.
Apalagi beritanya belum jelas kayak begini.
Ntar yang ada salah-salah kata, kita disalahin lagi.
Mendingan kita berdua Pak Haji, Bu Haji introspeksi diri.
Kan selama bulan Ramadan ini kita ngurang ngurangin dosa.
Pak Haji, kita pamit ya.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Wah, nyesel gue cerita tentang si Robi sama dia.
Udah deh, Bah, masuk yuk.
Rasidi.
Haji Rasidi.
Kenapa nggak ngasih tahu dulu mau kemari?
Biar kita siap-siap nih.
Kita kebetulan lewat aja.
Jadi sekalian mampir.
Yaudah, silakan masuk.
Biar enak ngobrolnya di dalam.
Nggak usah, Pak Haji.
Kita punya acara lain.
Kita ke sini cuma sebentar.
Ada yang mau diomongin sama Pak Haji sama Bu Haji.
Ya kita bukannya mau minta apa yang sudah Rahmadi kasih sama Bu Haji sama Pak Haji.
supaya pak haji
Supaya Pak Haji sama Bu Haji jangan ganggu anak saya lagi.
Ya, tapi ada apa ya?
Saya belum ngerti nih.
Ya saya nggak mau kalian nanti ganggu hubungan Rahmadi dengan calon istrinya yang baru.
Karena kan Rum sama Ramadi memang udah putus.
Udah dari tadi, bapak sama ibu.
Tapi memang cuma sebentar, Rum.
Saya ke sini cuma pengen minta sama kamu.
Kalau kamu tuh sudah bisa menjaga jarak sama Ramadi.
Jangan khawatir, Rum.
Ibu jamin nanti Ramadi nggak akan ganggu kamu lagi.
Karena Ramadi sudah punya calon istri yang pas buat dia.
Saya cuma melakukan apa yang seharusnya saya lakukan aja kok, Bu.
Babe ini atas nama keluarga, terutama sama Neng Rum nih, Babe minta maaf.
Karena udah membuat suasana jadi kagak enak begini.
Tapi ya semua ini demi kebaikan kita.
Ya, mungkin karena belum jodoh kali ya.
Yaudah, kita pamit dulu.
Karena masih ada acara lain.
Berabe deh Mi, kok gini sih jadinya?
Gak apa-apa, kebetulan lagi.
Tapi Umi juga gak ngerti.
Kok tahu-tahu si Rasidi bininya bilang si Ramadi punya pacar yang lain.
Laku apa model kayak begitu kuyup.
Ya nggak apa-apa lah, Umi.
Mungkin calonnya Bang Rahmadi sekarang lebih baik.
Kita doain aja ke depannya.
Lu kok malah seneng sih, Rum?
Kan itu menyangkut masa depan lo.
tapi kalau kita berdua ya udah
Tapi kalau Umi sih kagak percaya, Bah.
Paling tuh cuma akal-akalan dia pade.
Dia kan kagak demen sama kita.
Emang dia pikir kita demen kali.
Ya bisa jadi sih Mi.
Ya, Ramadi bisa dibilang tergila-gila sama si Rum.
Jadi dia cari cara bagaimana supaya menjauhkan Ramadi sama Rumana.
Ya Allah, Mi.
Ya siapa tahu bener kan, calon istri Bang Rahmadi itu emang lebih baik.
Dan sesuai sama keluarganya.
Kalau gitu Rum mau ke pengajian dulu ya.
Tunggu dulu, Mi.
Umi lupa tuh ada pengajian.
Ntar kita bareng ya.
Terus gimana nih urusan kita, Mi?
Urusan kita ntar kita terusin lagi pulang pengajian.
Kan tadi ke pengajian.
Oh, dia udah pergi ke pengajian.
Emang badannya udah sehat dia?
Ya insya Allah, Mak.
Mungkin dia bosen kali di rumah terus.
Kalau di rumah terus kan nggak kena matahari.
Ntar buluk lagi.
Gue nih sekarang nih rasanya nggak bisa ke pengajian.
Sahur nih rasanya, duh, lemes.
Ya udah istirahat aja.
Kalau capek sih jangan dipaksain.
Ya Allah, Mi.
Apa muasabah untuk ibu-ibu pengajian ketinggalan lagi.
Udah deh.
Ambil dulu sono balik.
Biar Umi jalan pelan-pelan sendirian.
Rum balik dulu ya, Mi ya.
Deh, cincinnya bagus-bagus banget Ibu nih.
lihat deh bu
Dong, emas dan perhiasan ini saya jual di ibu-ibu pejabat-pejabat loh biasanya.
Pantesan bagus-bagus banget.
Pasti mahal ya, Bu ya?
Pasti dong, Bu.
Barangnya juga bagus.
Ibu Rosa orang baru di kampung ini ya?
Soalnya ayah baru lihat.
Kebetulan saya punya saudara di kampung sebelah.
Pas saya mampir, saya dengar-dengar ada ibu-ibu pengajian di situ.
Dan sekalian aja saya tawarin dagangan saya.
Iya, bagus-bagus ya.
Bagus itu.
Cantik.
Saya suka banget yang ini, Bu Rosa.
Wah, seleranya bagus sekali.

Pas lagi cocok di tangan.
Ini kita lagi lihat-lihat perhiasan.
Coba lihat ah.
Lihat dong, Roh.
Kalau gue yang pakai lebih cakep lagi.
Tapi ini ayah udah pilih, Bu Haji.
Ya tapi kan lo belum bayar.
Berarti barang masih bisa dibeli dong.
Kan udah ada saksinya semua.
Ini udah pilihan aye.
Jangan berebut dong.
Kan dagangan saya masih banyak ini.
Ini banyak yang bagus.
Ini juga bagus.
Udah deh.
Gua kagak jadi tuh terus.